Mama dikasih alamat orang pintar ini dari teman Mama.
Makasih juga kamu udah mau setia nungguin aku.
Ya jelas dong, Bayu.
Itu semua kan karena aku sangat mencintai kamu.
Oh ya, karena sekarang kamu udah bebas.
Kenapa kita nggak bicarain masalah hubungan kita?
Hubungan kita ke arah yang lebih serius. Sonia.
Tolong dong, Sania, aku belum kepikiran sampai ke situ.
Tapi bukan berarti aku nggak cinta sama kamu.
Apa kamu udah cari tahu?
Semua tentang Evita.
Aku heran deh sama kamu.
Kenapa sih kamu pengen banget tahu masalah Evita?
Bayu, kamu tenang aja deh.
Tanpa kamu terobsesi sama dia pun,
Suatu saat nanti aku juga bakal jadi bintang seperti Evita.
Jadi kamu nggak perlu berlebihan untuk nyuruh aku cari-cari tahu tentang dia.
Ini bukan soal aku suka atau enggak sama
Tapi dia itu jalan keluar kita untuk hidup enak.
Aku minta kamu cari tahu tentang Evita bukan karena aku suka sama dia.
Udah dong, Bayu. Kamu jangan marah-marah kayak gini sama aku.
Ya aku kan nggak sempat nyari tahu soal Evita karena aku juga kemarin sibuk casting ke sana ke sini.
Dan kamu tau gak? Kemarin itu aku sempat syuting.
Ya biarpun aku cuma sebagai figuran.
Tapi aku yakin sutradaranya pasti tertarik sama aku.
Dan aku juga yakin.
suatu saat nanti aku akan mencari evita dan aku akan mencari evita

Kamu itu bener-bener cewek yang bisa diandelin.
Aku udah kenyang.
Ini bahan-bahan buat syuting besok.
Lu pelajarin lagi ya.
Sekarang aku sudah keluar dari penjara, Evita.
Kamu boleh nggak ingat siapa aku.
Tapi aku nggak akan pernah lupa.
Kalau kamu sudah merenggut kesempatan aku untuk hidup bahagia.
Kami ingin mengadopsi anak perempuan.
Kami akan mengadopsi Evita.
Kamu harus membayar semuanya, Evita.
Kebetulan tadi aku ada.
Job melukis dekat daerah sini.
Kamu udah makan belum?
Ya, kebetulan belum.
Sebagai ucapan terima kasih karena kamu udah nemuin aku sama Anissa.
ya udah aku pasti gak keberatan
Masih banyak waktu.
Untuk mikirin gimana.
Cara yang tepat untuk membalas.
Kalian udah bernostalgia dong? Um,
Sebenarnya kemarin aku nggak sempat.
Ngobrol banyak sih sama dia.
Ya, sepertinya Anissa.
Dia udah punya orang lain di hatinya.
Atau mungkin aku aja.
Yang terlalu berharap kali ya.
Orang yang Anissa pikir kamu akan nemuin sama dia itu bukan aku.
Tapi ya sudahlah.
Yang penting kan sekarang aku udah ketemu sama dia.
Dan ini saatnya aku bisa minta maaf.
Karena aku udah ninggalin dia tanpa pamitan.
Sama Anissa.
Tapi kita sama sekali nggak ngebahas soal itu.
Kita malah ngebahas soal.
Aku pengen bantu Anissa untuk ketemu lagi sama keluarganya.
Aku senang kamu mau bantuin dia.
Karena aku tahu itu salah satu impiannya dia.
Untuk bergabung lagi sama keluarganya.
Kok.
Apa kamu tahu sedikit aja soal keluarga Anissa?
Entah mungkin itu foto atau.
Suatu barang tertentu yang ada hubungannya sama keluarga Nisa.
Itu ada hubungannya sama keluarganya.
Foto sih sama sekali nggak ada.
Maaf ya. Lo di mana sekarang?
Mendingan lo langsung cepet-cepet balik deh ke kantor.
Dan gue lihat mukanya jutek banget.
Maaf sebelumnya lo ada masalah.
Sebentar lagi gue nyampe.
Gue ke sana sekarang.
Enggak kok, aku cuma harus ke kantor sekarang.
Soalnya tiba-tiba Mama ke kantor aku.
Yaudah, aku pamit sekarang ya.
Makasih buat makan siang.
Ada apa Mama ke sini?
Kok tumben sih?
Tadi sebenarnya Evita udah mau pulang, tapi.
Mama mau ajak kamu ke paranormal.
Gak mau kamu?
Mama dikasih alamat orang pintar ini dari teman Mama.
Dia bisa ketemuin barang yang hilang.
Dan karena kamu yang bertanggung jawab atas hilangnya Mira.
Gak usah sok kaget gitu deh.
Kamu keberatan ya?
Oh, Mama tahu.
Kamu takut nanti orang pintar itu membongkar.
Kalau kamu ternyata ya.
Sengaja menghilangkannya.
Makanya kamu keberatan kan?
Kalau emang mama pengen Evita ikut ke paranormal itu.
Kita berangkat sekarang.
Dia berada bersama Mira waktu Mira hilang.
Papa harus menemukan Mira.
Saya udah nggak tahu lagi saya harus cari ke mana.
Saya udah benar-benar putus asa.
Tenang, Bu. Tenang.
Saya pasti akan membantu Ibu.
Udah, kamu minum aja.
Kamu nggak rela Mira ditemukan?